Imam Besar Front Pembela Islam Rizik Syihab menemui pimpinan DPR.
Rizik menyinggung pidato salah satu pimpinan parpol yang dinilainya berpotensi memecah belah bangsa.
Rizik Syihab dan Ketua GNPF MUI Bachtiar Nasir menemui Wakil Ketua DPR Fadli Zon dan Fahri Hamzah.
Rizieq menegaskan bahwa aksi Superdamai 212 yang digelar di Monas 2 Desember 2016 lalu bukanlah gerakan makar.
Menurutnya ada gerakan sistematis yang menyebut aksi damai tersebut sebagai aksi makar.
Rizieq menegaskan aksi Bela Islam 3 yang menuntut pengusutan kasus dugaan penistaan agama itu tidak merusak Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Menurut Rizik, tidak perlu ada perdebatan soal Pancasila sebagai dasar negara.
Rizik juga menyinggung pidato salah satu ketua parpol mengenai ideologi tertutup.